Jokowi dan Pak Prabowo itu dua-duanya mengatakan ayo bersatu, Pak Prabowo bersatu.
Itu mungkin nggak ya diakomodasi semua?
Ya meskipun kita punya catatan kalau itu diakomodasi semua, PKB masuk, PKS masuk, PDIP masuk. PDIP masuk.
Meskipun secara sistem kan nggak ada juga model oposisi.
Kalau melihat kecenderungan elitnya masuk semua itu, Bang.
Hanya bedanya mau masuk di awal atau di tengah gitu ya, kayak
Atau termasuk model koalisinya tak harus masuk ke kabinet.
Mungkin soal ke parlemen, mungkin juga kepala-kepala daerah yang pilkada serentak nanti di bulan November.
Kan koalisi itu tidak harus jadi menteri.
Kalaupun toh masuk menteri, oh PDIP pasti minta banyak dong partai pemenang pileg.
Nggak mungkin 5, 6, 7 pasti garansinya.
Tapi kalau dilihat rata-rata secara umum, yang paling siap jadi oposisi cuma PDIP sih bagi saya.
PKS belakangan lah ya mutu layahya tuh.
Biasanya kan galak tuh, agresif nyerang pemilu itu dengan penuh kecurangan, intimidasi.
Setelah KPU memutuskan siapa yang memenangkan pilpres.
Dan bahkan mereka juga mengucapkan selamat kok kepada Prabowo dan Gibran.
Bagi saya sikap elitnya sudah selesai mereka itu.
Kalau PDIP memang nggak ada takut-takutnya.
Termasuk misalnya tak pernah kelihatan takut tak diajak.